Tabrakan dua leg rail train LRT terjadi saat uji coba pada Senin 25 Oktober 2020.
PT Industri Kereta Api Indonesia menduga tabrakan terjadi karena kereta dalam kecepatan tinggi saat lansir.
Sehingga gerbong kereta dari arah Ciracas menghantam gerbong LRT dari arah Harjamukti.
Terindikasi ya, nanti KNKT yang menentukan, terindikasi adalah langsiran yang terlalu cepat.
Masinisnya alhamdulillah tidak apa-apa, ya luka ringan dan sekali rumah sakit masih sadar.
Tabrakan sempat menghasilkan bunyi yang sangat keras sehingga mengundang perhatian warga sekitar ke arah sumber suara.
Ada baru kedengar ledakan gitu, MRT yang tabrakan gitu.
Oh, itu bunyinya keras, Bang?
Seperti bunyi apa, Bang?
Kayak ledakan gitu ya?
Itu jam berapa?
Itu kurang lebih 12.30 ya.
12.30 siang tadi.
Usai kejadian, kedua LRT mengalami kerusakan parah pada bagian gerbong depan.
Petugas kemudian menutup gerbong LRT menggunakan terpal.
Dari visual udara, kondisi dua rangkaian LRT Jabodebek yang mengalami kecelakaan.
Berada di antara Stasiun Harjamukti dan Stasiun Ciracas, Jakarta Timur.

penyelamatan yang menyebabkan penyelamatan yang menyebabkan
Kecelakaan terjadi saat salah satu kereta LRT tengah berhenti.
Dan ditabrak dari arah belakang oleh kereta LRT lainnya.
Tabrakan dua rangkaian ini terjadi saat tidak ada penumpang.
Lantaran LRT masih dalam tahap uji coba dan belum beroperasi untuk umum.
Hingga kini penyebab kecelakaan masih diselidiki oleh PT Inka.
Tim Liputan CNN Indonesia.